Saudara Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah menyebut Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri
Menugaskan Puan Maharani untuk berkomunikasi dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menurut Said Abdullah, tugas komunikasi yang diberikan Mega untuk Puan akan jadi pertimbangan.
Bagi rencana pertemuan antara Megawati dan Prabowo Subianto usai gelaran Pilpres.
Said bilang Megawati sangat berhati-hati saat mengutus Puan untuk menjalin komunikasi dengan Prabowo.
Puan diutus tak hanya sebagai kader PDIP, namun dalam kapasitas sebagai Ketua DPR.
Tergantung kedua belah pihak, apa isi komunikasinya Mbak Puan dengan Bapak Prabowo.
Pak Prabowo membahas tentang apa?
Mbak Puan tentu misinya adalah bagaimana membangun Indonesia ke depan.
Dan betapa hati-hatinya Ibu Ketua Umum ketika meminta Mbak Puan untuk menjalin komunikasi.
Itu artinya Ibu Ketua Umum memberikan penghormatan kepada Pak Prabowo.
Karena yang diutus adalah Ibu Puan yang melekat dalam dirinya sebagai Ketua DPR.
Mantan politisi PDI Perjuangan Maruarar Sirait angkat bicara soal wacana pertemuan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Kata Ara, Prabowo sudah berulang kali menyatakan akan merangkul semua kekuatan usai Pilpres.
Ara mencontohkan Presiden Jokowi yang merangkul Prabowo usai Pilpres 2019.
Saya rasa Pak Prabowo sudah mengatakan kok, beliau dari kampanye dan berapa kali diskusi sama kami.
Mau merangkul semua kekuatan.
Saya pikir konsisten Pak Prabowo ya mau merangkul semua kekuatan.
Pak Prabowo itu kan orang yang apa adanya.
Pak Jokowi juga berpikirnya selama ini Pak Jokowi kan merangkul banyak kekuatan.